Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Keong emas atau keong racun sering kali dianggap hama bagi petani karena merusak tanaman padi.
Namun di tangan siswa SMK Ponorogo, hama keong racun justru disulap menjadi kuliner andalan berupa tongseng keong.
Selain rasanya yang lezat, makanan ini juga kaya protein.
Penasaran dengan cara pengolahannya? Berikut liputannya.
Seperti inilah sajian olahan tongseng keong racun hasil karya siswa SMK Pembangunan Ponorogo.
Menu ini kini menjadi andalan di sebuah restoran milik sekolah tersebut.
Ide pembuatan menu tongseng keong racun ini bermula dari banyaknya keresahan petani dengan adanya hama keong racun.
Yang memakan tanaman padi hingga petani terancam alami gagal panen.
Setelah siswa dan guru melakukan penelitian hampir 2 tahun.
Akhirnya ditemukan satu menu makanan olahan.
Yaitu tongseng keong racun. Sekali mendayung 20 terlampaui. Artinya petani, hama-hama petani itu bisa dikendalikan dan salah satu bisa jadi bahan kuliner.
Cara pengolahannya pun sederhana.
Pertama, keong dari sawah dikumpulkan dan disimpan sehari semalam.
Selanjutnya keong dicuci bersih dan direbus.
Setelah direbus, daging keong dikeluarkan dari cangkangnya.
Selanjutnya diambil empedu dan kotoran keong.
Empedu dan kotoran keong inilah sumber racun.
Setelah racun terbuang, daging keong kembali dicuci bersih dan siap diolah.
Pengolahan diawali dengan menyiapkan bumbu bawang merah, bawang putih, jahe, gula garam, kemiri, cabai, dan lainnya.
Setelah bumbu ditumbuk halus, ditumis hingga bumbu tercampur dengan minyak.
Kemudian keong dimasukkan dan diaduk hingga meresap.
Sebagai pelengkap, beri kecap manis.
Selain kenyal, selain gurih, itu juga bergizi.
Menu tongseng keong racun ini sebagai sarana uji kreativitas siswa dalam mengolah sumber daya alam.
Sekaligus sebagai upaya untuk penerapan teknologi tepat guna untuk membantu petani memberantas hama padi.